Warga Sei Timun, Kecamatan Kampung Bugis, Kepulauan Riau dihebohkan.
Dengan penemuan tengkorak manusia berserakan di lahan bekas perkebunan.
Milik warga pada 6 Agustus.
Kerangka yang ditemukan seperti tengkorak, gigi, lengan, dan bagian tubuh.
Langsung dilaporkan ke polisi.
Ditemui Selasa siang, Kapolresta Tanjung Pinang Kombes Pol Haribertus Opus.
Sungguh mengatakan, berdasarkan hasil pemeriksaan oleh dokter forensik.
Kerangka manusia tersebut berjenis kelamin wanita dan diduga
Sudah meninggal dunia setahun lalu.
Namun, polisi belum bisa memastikan kerangka manusia yang ditemukan.
Merupakan korban pembunuhan karena masih dalam proses penyelidikan.
Kapolres juga mengatakan dalam setahun terakhir ada 16 orang warga.
Ada dugaan itu korban pembunuhan atau?
Belum, masih kita telusuri ya.
Ya, dari kedokteran forensik ya.
Mengatakan kelamin perempuan.
Mungkin udah tahunan di dalam.
Warga yang merasa kehilangan keluarga. Iya.
Nah, ini sudah kita sampaikan juga.
Sudah kita umumkan.
Nanti bisa berkoordinasi ke kita.
Warga Kelurahan Panembahan Kapanewon Kraton Kota Yogyakarta.
Senin petang dikejutkan dengan penemuan kerangka manusia.
Yang terpendam di kedalaman 1 meter.
Kerangka tersebut ditemukan di lokasi proyek revitalisasi benteng.
Penemuan ini berawal dari cangkul pekerja galian.
Yang membentur sebuah tengkorak kepala.
Temuan ini kemudian dilaporkan ke pihak kepolisian.
Polisi kemudian melanjutkan penggalian di sekitar temuan tengkorak.
Hasilnya ditemukan juga potongan tulang.
Yang diduga berasal dari kerangka yang sama.
Tetapi menurut sejarah memang dulu.
Sini itu sebelum tahun dibangun kios-kios.
Sekitar tahun 60-70-an.
Dulu memang lahan kosong.
Aparat kampung setempat menambahkan.
Selain di tempat ini, sejumlah kerangka yang diduga
Berasal dari jenazah lain juga ditemukan di lokasi berbeda.
Tapi masih berada di kawasan proyek revitalisasi Benteng.
Tim Liputan, CNN.